Ri, ada yang nyariin kamu tuh.
Lupakan aku.
Aku harus ketemu kamu, Ri.
Aku harus ketemu kamu.
Bu Hadrian pasti repot sekali ya membesarkan anak perempuan.
Zaman sekarang kan aduh pergaulannya gitu.
Apalagi anak perempuan pasti repot sekali deh.
Ya begitulah, Bu.
Tapi papanya anak-anak tuh cukup keras dalam mendidik mereka.
Jadi mereka juga nggak bisa bertindak sewenang-wenang.
Di rumah kan harus ada yang ditakuti.
Ibu Hadrian kan tahu ya keluarga saya bagaimana.
Saya itu menantu itu harus selain cantik juga harus berpendidikan.
Itu penting sekali berpendidikan.
Ya supaya seimbang dengan anak saya yang lagi kuliah di LA itu loh.
Tapi Riri kan belum sarjana, Bu.
Dia memang sudah lulus D3 dan akan meneruskan S1.
Ya nggak masalah itu.
Tapi ngapain sih mesti indekos segala?
Tinggal jauh sama ibu.
Kan kuliahnya cuma Depok aja.
Memang anaknya seperti itu, dia mungkin ingin mandiri dan kuliahnya kan juga dapat beasiswa.
Lah, lah, lah.
Lah, berarti anak ibu pinter ya?
Ya, tapi sayang ya, Bu.
Anak ibu tiga-tiganya perempuan.
Coba kalau ada anak laki-laki.
Ya, bagaimanapun juga kan anak laki-laki bisa mengangkat nama keluarga lebih tinggi derajatnya gitu ya.
Waduh, udah siang begini.
eh sudah mar
Baru nyampe gue. Riri mana Riri?
Aduh, sorry Mar, gue udah lama nggak ngeliat dia.
Mungkin Nita tahu kali.
Oh, dia cuti kuliah, Mar.
Mendingan lo ke kosannya aja.
Lo tau kan?
Aduh, tuh anak gimana sih?
Mama udah coba telepon tapi nggak diangkat.
Kamu tahu nggak, sampai sekarang tuh belum datang juga.
Kalau sampai papa tahu, papa pasti ngambek.
Mama juga jadi bingung nih harus gimana.
Ke mana sih tuh orang?
Lah, lah, lah, lah.
Mit, Mama memang baru 1 jam nunggu di sini.
Tapi kamu tahu nggak, rasanya tuh udah berjam-jam.
Ya pertama Riri nggak datang-datang.
Udah gitu, aduh, Mama mesti ngadepin itu Ibu Lukman.
Ampun, pasti kamu juga kesel deh kalau kamu ketemu sendiri orangnya.
Yaudah Mama sabar deh, Mama jangan kesel dulu ya.
Gimana mama mau nggak kesel?
Aduh, belagu tau nggak ngomong apa.
Aduh ibu, kenapa anaknya pakai kos segala?
Terus ibu kasihan deh anaknya cuma perempuan gak punya anak laki-laki.
Mit, Mama tuh udah pusing sekali ngurusin adik kamu.
Dan kamu harus janji ya sama mama kalau kamu mau membantu mama untuk mengatasi hal ini.
Ya udah, Mama tenang dulu.
Nanti Mita ke tempatnya Riri ya.
Ada yang nyariin kamu tuh.
Tadi kenapa kamu nggak datang?
Kamu tahu kan Mama sama Ibu Lukman itu nungguin kamu.
Dan kamu tahu dong, Ri,
Urusan yang kayak begini ini nyangkut nama baik keluarga.
Kalau Papa sampai tahu ya.
Nelfonin berkali-kali kenapa nggak diangkat?
Kan percuma, Mbak.
Aku angkat juga, aku nggak mungkin bisa datang.
Ri, kamu kan yang ngomong sendiri gitu.
Kamu lulus diploma, kamu mau dijodohin.
Sekarang kenapa kamu ngindar?
Kamu tuh bikin malu keluarga, tahu nggak sih?
Eh, Ri, bentar, bentar.
Riri, kamu kenapa sih?
Dia mulai mukulin kamu lagi.
Enggak, ini tuh cuman gara-gara waktu itu.
Aku buru-buru terus aku kebentur pintu sampai memar kayak gini.
Aku nggak datang soalnya nggak enak sama Bu Lukman.
Nanti dia lihat calon menantunya kok pipinya biru-biru.
Kan nggak enak, Mbak.
Kenapa sih kamu masih mau berhubungan sama itu orang, Ri?
Kamu harus tetap pulang dan kamu harus ngomong sama papa kenapa tadi kamu nggak datang.
Udah deh, Mbak nggak mau dengar pokoknya.
Ini kerjaan kamu udah beres belum?
Belum.
Lagi. Ya udah.
Hei bro, udah balik lo.
Waduh, lagi di jalan.
Dah, sekalian beli makanan ya.
Ah, gua tahu, gua tahu, gua tahu.
Martabak pakai telur bebek, ya kan?
Jangan martabak mulu, gengsian dikit dong.
Gue bawain ntar, beres.
Dia balik.
Ya gue lupa bilang kontrakan pindah.
Udah malu.
udah mun aun
Halo. Lu gila eh. Lu kurang ajar, lu pindah rumah nggak bilang-bilang sama gua. Ya salah lu sendiri. Makanya.
Handphone. Gue digebukin orang sekampung tau nggak? Lu gimana sih? Ya habis gimana gue bisa
Telepon lu balik. Udah lah, jangan bercanda lu. Alamat yang baru di mana sekarang? Hah?
Ini loh, Pa. Riri datang mau minta maaf sama Papa.
Maaf. Gampang aja minta maaf.
Kamu pernah mikir nggak? Mau ditaruh di mana muka Papa?
Kamu senang kan? Keluarga kita mendapat malu.
Sudahlah, Pak. Kasihan Riri.
Iya, Pa. Ini loh, Riri bawa buah kesukaan Papa.
Makasih.
Kamu kira Papa bisa disogok?
Kamu benar-benar memalukan.
Riri benar-benar minta maaf.
Kamu itu memang keras kepala.
Nggak pernah nurut apa kata orang tua.
Disuruh tinggal di rumah nggak mau.
Ketemu calon mertua juga nggak mau.
Ri, udah Ri, nggak apa-apa.
yang penting kan kamu udah minta maaf sama pak